Jika berkesempatan mengunjungi Jepang, cobalah Anda mengunjungi kota Kobe.
Kota pelabuhan Jepang ini memiliki sejarah panjang dengan Islam hingga menjadi kota yang ramah terhadap Muslim.
Anda bisa dengan mudah menemukan masjid dan musola di kota ini tak terkecuali dengan makanan halal.
Pertama, saya akan mengajak Anda berwisata sejarah ke Masjid Muslim Kobe.
Masjid ini berlokasi di Nakayamate Dori Chuoku.
Jaraknya hanya sekitar 10 menit berjalan kaki dari pusat kota.
Masjid ini merupakan masjid pertama yang dibangun di Jepang.
Pertama kali dibangun tahun 1935, masjid ini bisa masih berdiri tegak hingga kini.
Walaupun sudah dua kali menghadapi kejadian luar biasa.
Termasuk serangan bom pada Perang Dunia Kedua tahun 1945.
Hingga gempa besar yang hampir menghancurkan seluruh bangunan di kota Kobe tahun 19.
Sejarah panjang ini membuat banyak orang mengunjungi Masjid Kobe tidak hanya untuk melihat bangunannya saja,
Tapi juga belajar sejarah masjid ini dan mempelajari Islam.
Every day in this mosque, lot of our Japanese brother and sister.
They come here to see this mosque, to visit this.
Mosque. Then they ask us about the reality of Islam, about the history.

Brother and sister, then they surprise and they take interest.
To learn more about Islam.
And out of them,
Alhamdulillah, they became Muslim and they are going to be Muslim, alhamdulillah.
Masjid Kobe dibangun melalui donasi yang dikumpulkan oleh Islamic Committee of Kobe dari tahun 1928 sampai 19.
Donasi tersebut berasal dari para Muslim India, Turki, dan warga Muslim lainnya yang tinggal di sekitar Kobe.
Setiap harinya Masjid Kobe mengadakan ibadah sholat berjamaah lima waktu.
Di sekitar Masjid Kobe, ada beberapa toko keperluan halal yang diimpor dari berbagai negara.
yang agar itu ingatkan

Yang memasang logo halal di depan tempat mereka.
Salah satunya restoran yang menjual makanan Indonesia.
volar seperti di gambar
Memasuki tempat ini, rasanya saya seperti sedang di Indonesia dengan musik dan lagu Indonesia.
Yang diputar di sini.
Saya jatuh kepada nasi campur lengkap dengan es soda gembira sebagai minuman pelengkap.
Berisikan rendang, sate, acar, tempe orek, dan kerupuk, nasi campur ini menggugah selera saya.
Bahkan saya makan dengan tangan supaya lebih berasa seperti di Indonesia.
Es soda gembiranya juga segar, krimer kental dengan soda menyatu dengan sempurna.
Restoran halal ini pun memudahkan turis muslim yang ingin makan makanan halal di Kobe.
Selain makanan halal dari Indonesia, Anda juga bisa menikmati daging Kobe halal.
Kota Kobe memang terkenal dengan daging sapinya yang lembut dan nikmat.
Bahkan menjadi salah satu daging dengan harga mahal dan enak.
Sayang sekali jika datang ke Kobe tanpa mencicipinya.
Dengan banyaknya turis muslim yang datang, salah satu restoran di Kobe menawarkan hidangan daging Kobe halal.
Yang memiliki sertifikasi halal dari Kyoto Council for Sharia and Halal Affairs Japan.
Tak hanya dagingnya saja, restoran ini juga mendapatkan.
Sebelum dagingnya diolah, Anda akan diperlihatkan dagingnya yang masih terbungkus.
Lengkap dengan bukti bahwa daging ini tersertifikasi halal.
Dengan konsep teppanyaki, chef memasak dagingnya langsung di depan saya.
Dengan tingkat kematangan medium, tak membutuhkan waktu lama memasaknya.
Memang kurang dari 10% saja. Sehingga jika ingin makan Kobe beef ini memang dibutuhkan reservasi dan tanggal
Ada sertifikasi halal.
Untuk menikmatinya, Anda bisa mencelupnya ke kecap asin atau dengan garam dan lada.
Keduanya memiliki sensasi yang berbeda, namun tanpa dicocol pun.
Daging ini memiliki rasa yang kuat dan nikmat.
Tak hanya memakan daging saja, restoran ini juga memberikan menu pendamping.
Seperti tumis toge, nasi bawang putih goreng, hingga telur dadar ala Jepang atau tamagoyaki.
Untuk menjadikan kota yang ramah terhadap pelancong muslim.
Bukan perkara mudah, terlebih di negara dengan penduduk muslim yang minoritas seperti kota Kobe.
Namun, Biro Pariwisata Kobe berkomitmen untuk meningkatkan fasilitas.
Termasuk makanan halal di sini.
Agar pengunjung muslim yang datang bisa menikmati makanan Jepang dengan tenang karena sudah halal.
There is the oldest mosque in Japan is here in Kobe, and there.
Many halal shops and halal restaurants in Kobe also, but I think the halal restaurant, halal Japanese restaurant is not so many actually. So we are planning to ask.
dan membuat kota kita lebih mudah untuk menjalan untuk pelancong muslim
Jadi, jika Anda berkunjung ke Jepang, terutama di kota seperti Osaka dan Kyoto,
Atau kota lainnya di prefektur Hyogo.
Tak ada salahnya mengunjungi Kobe.
Kota yang ramah.
Penduduk muslim.
Reza Helmi.
Kobe, Jepang.

kota yang terbaik untuk anda